Lagi dibenerin atau emang gak mau nunjukin? Ayo. Pers. Bokis. Bohong banget.
Bu Ranti tidak percaya sama saya.
Iya, ngotot sama. Saya tidak berbohong, Bu Ranti. Kalau saya bilang tidak ada, tidak ada. Kalau tidak ada lagi yang
Mau dibicarakan, saya akan tinggal dulu. Saya banyak urusan. Ntar dulu. Eh.
Kita ya? Kenapa kampung kita yang jadi teror? Kenapa Pak Rete? Pak Rete? Nenek ketehe. Bu Ranti.
Kalau memang pengen tanya jelas langsung sama vampir ntar kalau ketemu om, om mau tanya itu.
Nyedot siapa? Pakai nanya sama saya. Eh, si Bu Ranti mah kumaha sih?
Pak Rete, kenapa sih? Kok ngasih jawabannya tuh penuh dengan keceriaan, kegembiraan, dan juga
Dengan penuh kesejahteraan gitu kayaknya. Ini emosi. Ah, RT lagi bingung, banyak ternak warga yang
Dimakan vampir malah pakai nanya. Saya teh kan cuma tanya, Pak Rete, karena saya tuh bingung.
Kenapa cuman kampung kita aja? Kan masih banyak kampung-kampung yang lain. Ih, mana ketehe ah. Kayak gitu banget sih.
Juga bingung, kenapa ya? Kok ada vampir kampung sini di Bumisari? Yang saya tahu nih vampir adanya di luar negeri. Iya juga sih. Mami.
Di museum aku lihat peti mati. Hah?
Tangan kamu kayaknya berdarah deh.
Ya kadang sini ada yang tajam nih.
Ya Tante, jangan-jangan itu peti matinya vampir lagi.
Aduh. Benar, benar, benar. Bisa jadi ada hubungannya.
Kalau emang ini benar seperti yang dibilang sama anak-anak, berarti besok Pak Rete harus ngecek ke tempat itu. Iya.
Tahu semua warga juga ya. Siap, Pak RT. Dik, kerjaan lagi nih, Dik. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Yang
Honor naik. Ya Pak RT. Mudah-mudahan. Iya. Lu udah ngopi belum? Belum. Kalau kopi denger lu budek.
Siap-siap dulu. Cepat.
Iya Pak Rete, untung saya cuma piara nyamuk sama laler di rumah.
Emang bisa dipelihara ya?
Aku jadi khawatir sama teror vampir di kampung kita ini.
Iya ya, teror vampirnya ngeri.
Dia aja udah ngisep.
Ini aku takutin nih.
Vampir itu yang darah manusia.
Serem, aku sih takut. Aku mau jadi korban vampir.
Ada nggak ya cara buat nangkal vampir itu?
Aduh, Adam, pakai ya kalungnya.
Aduh, ini kalung bawang putih ini sengaja Bibi buat buat kalian.
Bau tahu bibinya Adam.
Tahu nggak? Vampir itu paling takut sama bawang putih.
Enakan digoreng, Bi.

Oh, jadi kalian pada ketawain kita.
Jahat banget sih ketawain kita.
Iya, emang kita lucu pakai bawang putih.
Maksud Pak RT di salah satu koleksi museum saya ini ada vampir. Jadi begini Bang Saipul, kita tuh
Datang ke sini bukannya mau nuduh, tapi mau ngecek. Karena kita kan harus cari solusi buat nyetopin.
Teror vampir di kampung ini. Benar tuh, Pak Rete? Betul sekali, Bu Ranti. Tah eta. Tapi di museum saya ini tidak ada.
Vampir. Eh, kok dia ngotot banget? Gini aja lah, daripada kita ngotot-ngototan. Tunjukin aja di mana peti.
Mati itu berada. Ada nggak di dalam museum itu coba? Nah. Ada? Kebetulan peti yang Pak RT dan Bu Ranti maksud.
Lagi diperbaiki di luar kota, jadi tidak bisa dilihat dulu.
Lagi dibenerin atau emang gak mau nunjukin? Ayo. Pers.
Bu Ranti tidak percaya sama saya.
Iya, ngotot sama. Saya tidak berbohong, Bu Ranti. Kalau saya bilang tidak ada, tidak ada.
Kalau tidak ada lagi yang mau dibicarakan, saya akan tinggal dulu. Saya banyak urusan.
Ntar dulu. Eh, aing mah gimana sih main luas lewas wae.
Iya Pak Rete. Kok aneh ya Pak Rete ya? Kenapa dia pakai pakaian kayak gitu siang-siang gini? Kok kayak takut kena matahari?

bolapa kayak pake pakaian matthew kan oke gitu sih entar istri skrubi sih kaya urging
ini ditinggalin dong
Kenapa sih kita harus pakai kalung bawang?
Udah Kak, pakai aja Kak.
Daripada sopan punya kita lagi.
Tapi aku nggak percaya.
Iya, apa salahnya sih?
Kita ikutin aja, siapa tahu emang benar bisa buat nakutin vampir.
Itu kan Pak Saiful.
Kayaknya ada yang aneh deh sama Pak Saipul.
Gimana sih, Bel?
Kalau siang kan Pak Saiful gak pernah keliling kampung sini.
Pokoknya kita nggak setuju ada museum di kampung ini.
Buat apa ada museum tapi bikin rusuh warga dengan soal vampir yang haus darah?
Saudara-saudara, tenang.
Saya kasih tahu dengan kalian semua.
Di museum saya, di tempat ini tidak ada vampir.
Nggak ada vampir.
Buktiin dong, Pak Saiful.
Pokoknya kita mau lihat peti mati itu ada isi apa enggak.
Petinya mesti dibuka. Ya.
Tapi peti mati itu sekarang sudah hilang.
Bagaimana saya bisa menunjukkannya kepada kalian?
Bohong! Kami nggak percaya.
Ayo Pak Rete cepetan.
Beneran, Pak RT datang.
Pak RT, tolong bijaksanalah Pak RT.
Ini kemauan warga nih.
Ini museumnya harus ditutup, Pak RT.
Soalnya bikin rusuh warga.
benar pak reti